Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menyambut bulan suci Ramadan.
Ribuan warga menggelar pawai obor.
Yang dipusatkan di depan Balai
Kota Cirebon, Jawa Barat, Kamis malam.
Warga berjalan dengan membawa obor.
Berkeliling kota Cirebon dan berakhir.
Di Masjid Agung At-Taqwa Cirebon.
Diawali dengan rombongan drum band.
Acara Pawai Seribu Obor yang diadakan.
Di Kota Cirebon dilepas Wali Kota Cirebon.
Nasruddin Ajis. Acara ini
Juga dikawal ketat sejumlah petugas.
Kepolisian bersenjata laras panjang.
Yang berjaga di sejumlah jalan yang dilalui.
Peserta pawai. Pengamanan ekstra.
Ketat ini dilakukan guna mengantisipasi.
Adanya kemungkinan gangguan keamanan.
Terutama teror yang bisa saja.
Mengacaukan jalannya acara pawai 1000.
Memang kita sengaja kita perkuat.
Kita tidak boleh lengah.
Ancaman bisa terjadi kapan pun.
Mudah-mudahan mereka akan pikir-pikir.
Kalau menghadapi anggota yang selalu siaga.
Sementara di Purwakarta, ribuan warga
Menggelar pawai bedug keliling kota.
Yang dimulai dari Jalan Veteran hingga
Sepanjang Jalan Sudirman dan diakhiri.
Di Jalan Kartasingawinata.
Ribuan beduk berbagai jenis dan ukuran ini.
Dihiasi sedemikian rupa agar tampil.
Menarik saat melakukan pawai.
Dengan diangkut menggunakan gerobak.
Ataupun dengan kendaraan.
Ribuan warga tumpah ruah memadati sepanjang
Ruas jalan yang menjadi rute arak-arakan bedug.
Salah seorang warga.
Mengaku terhibur dengan digelarnya pawai.
Dan berharap saat bulan Ramadan.
Warga dapat beribadah dengan aman.
Kami warga Purwakarta khususnya sangat senang sekali ya mengapresiasi Pak Bupati sekarang dapat mengisi kegiatan.
Ramadan ini dengan baik. Jadi kami
dapat mengisi kegiatan
Sekali dalam adanya pawai obor.
Rasa pertoe beduk nih, coba.
bobor atau pawai beduk
di kabupaten purwakarta ini
Pawai bedug ini merupakan agenda tahunan.
Yang digelar warga untuk menyambut.
datangnya bulan suci ramadan maupun hari raya idul faham

untuk membuatkan kota purwakarta

Akibat pawai ini arus lalu lintas.
Di jalur Kota Purwakarta.
Diberlakukan rekayasa arus.
Dan sempat menimbulkan kemacetan.
Di sejumlah titik.
Tim Liputan, Transmedia.